Kereta Komuter Indonesia atau PT KCI menerapkan sejumlah kebijakan menyambut era tatanan baru atau new normal.
PT KCI mencatat terjadi lonjakan jumlah penumpang per hari usai berakhirnya libur Lebaran.
VP Corporate Communication PT KCI Anne Purba menyebut terjadi lonjakan jumlah penumpang 10 hingga 13% usai berakhirnya libur Lebaran.
Pada masa penerapan kebijakan PSBB, setiap harinya jumlah penumpang kereta rel listrik berada di bawah 200 ribu orang.
Namun kini PT KCI kembali melayani 200.000 penumpang lebih perharinya.
Sejak pandemi COVID-19, PT KCI telah menerapkan sejumlah protokol kesehatan.
Di antaranya, penumpang wajib mengenakan masker, pemeriksaan suhu tubuh, penyediaan tempat cuci tangan dan disinfektan.
Penerapan prinsip physical distancing di area stasiun dan juga di dalam kereta.
Dan penumpang yang membawa barang juga dibatasi, yakni hanya pada jam pertama keberangkatan KRL dan di luar jam-jam sibuk.
Baru-baru ini PT KCI juga menerapkan kebijakan larangan berbicara.
Baik secara langsung maupun melalui telepon bagi penumpang selama berada di dalam kereta.
Per tanggal 8 Juni kami melarang balita untuk naik KRL.
Hal ini kami lakukan senantiasa untuk melindungi anak-anak dari penyebaran virus COVID-19.
Kepada pengguna jasa komuter lansia tetap bisa menggunakan KRL.
Tapi di luar jam sibuk, yaitu mulai dari pukul 10 sampai pukul 14 siang hari.